Apa sih yang lo lakuin? Itu acara ibu gue. Lo kok bisa-bisanya lakuin ini? Papa, Aku kembali hanya karena anak-anak. Papa! Mercy. Papa! Akhirnya Papa balik juga ke rumah. Makasih ya, Pa. Papa senang bisa kembali, Mer. Aku tahu kamu pasti kembali ke sini. Gak ada yang bisa bantah kemauanku. Terserah.
Kamu mau bilang semua karena anak-anak. Tapi yang pasti ini kemenangan buat aku, Yos.
Apa Ranti masih sama-sama Fauzan sekarang ya? Apa kesempatanku
Ranti sudah tertutup selamanya. Apa? Ranti sudah
Aku nggak akan lepasin dia begitu saja.
Untuk saat ini, seenggaknya Yos sudah pulang ke rumah ini.
Lo lihat aja akibatnya, Lia.
Udah berani bikin Adrian berpaling dari gue.
Loh, kalian kenal?
Jadi dia tuh mau ngundang band aku.
Pokoknya gue harus ngomong sama dia.
Kalau urusan kerjaan nggak apa-apa.
Tunggu sebentar ya.
Gue udah tahu persis tempat acaranya.
Sekarang kita tinggal jalanin rencananya.
Masih inget kan sama perjanjian kita?
Lebih tebal muka gue.
Nahan malu kagak ketulungan.
Belang gue ketahuan.
Ada manfaat juga nih barang tuh.
Aduh, bener-bener bisa ngebetulin lo.
Biar bisa dapat duit buat gue.
Selamat siang. Siapa ya?
Saya Ibu Ajeng Raharjo.
Dari mana kamu dapat gelang ini?
Waduh, gelang siapa tuh ya?
Saya dapat info bahwa kamu menjual gelang ini di toko emas.
Barangan aja nuduh.
Pakai jual-jual emas.
Saya nih bandar somai, tau nggak?
Ngapain jual-jual emas?
Salah lihat kali, bukan orangnya kita.
Gue tahu siapa pelakunya.
Dan dia sekarang lagi pesta-pesta.
Pak.
selamat siang siapa ya
selamat siang siapa ya
Serahkan.
selamat siang siapa ya
selamat siang siapa ya
selamat siang siapa ya
Tidak.
selamat siang siapa ya
Jangan.
selamat siang siapa ya
selamat siang siapa ya
selamat siang siapa ya
selamat siang siapa ya
itu acara ibu gue

terlalu luar lo ri

Ya. Apa sih?
jelasin apa lagi
udah lah ri
Itu acara.
Ibu gue. Lo kok bisa-bisanya ngelakuin ini?
Keterlaluan lo, Dri. Lia, Lia! Lia, Lia, Lia. Apaan lagi sih? Aku bisa jelasin soal kekacauan tadi. Jelasin apa lagi? Udah lah, Dri. Ngapain sih lu masih kejar dia? Udah jelas kalau dia yang bikin anak itu kecelakaan. Eh,
lu ngapain di sini

Keterlaluan ya, Dri.
Lu keterlaluan tau gak?
Lu hancurin semuanya.
Lu nggak tahu apa Lia gimana usaha buat semua ini?
Gua rasa lu sekarang nggak pantas buat kenal.

aku gak penasaran
Aku nggak peduli.
Itu Adrian atau siapa pun.
Tapi aku nggak akan biarin satu orang pun untuk nyakitin kamu.
Dan aku mau kamu tahu itu.
Eh, maksud lo apaan sih fitnah Lia?
Kalau lu emang mau bikin persahabatan kita rusak, gampang.
Gimana kalau gue ajar lu sekarang ya?
Dipaksa sama siapa?
Lu kasih tahu. Dipaksa sama siapa lu?
Sama Belinda.
Iya. Aku nggak akan biarin peristiwa tadi mengacaukan rencana kamu.
Yuk, kita bikin lagi yang sederhana. Kita harus buru-buru.
Ayo kita susun lagi.
Kita harus buru-buru sebelum ibu kamu datang. Yuk.
Eh, Bel, lu itu cewek yang gak punya perasaan banget sih.
Lo tau nggak? Gue tuh nggak cuma bikin Adrian sama Lia salah paham.
Tapi gue berantem sama sobat gue sendiri.
Sialan. Berani-beraninya dia bentak gue.
Lihat aja akibatnya. Gak ada yang boleh bentak gue kayak gitu.
Puas kamu lihat kacau kayak gini semua?
Mau bikin kacau lagi di sini?
Dri, sini mau jelasin sesuatu. Dri, lu nggak puas lihat dia nangis?
Mau sampai kapan lu bikin dia nangis terus?
Gue ngeliatnya capek, Dri. Apalagi Lia.
Lu punya perasaan gak sih? Hah?
Lu sekarang pergi dari sini.
Anak disuruh ngambil teh aja nggak.
cepetan tehnya gue harusnya
San! Ya, Kong, ya, Kong, ya, Kong. Ini nih, Kong. Ah, enggak. Lu kalau kerja di restoran nggak bisa lu.
Kan akang udah capek-capek bikinin, Kong. Minum lo, minum. Kong, Kong, Kong.
Pak, maaf, Pak.
Ada perlu apa ya, Pak, sama angkong saya?
Kebetulan tadi saya lewat sini lihat singkong ya.
Situ siapa ya?
Ya iyalah, Pak.
Masa cucu angkat sih?
Ada apa ya, Pak?
Setahu saya, Engkong itu nggak punya anak.

Terus waktu istrinya dulu meninggal, juga mereka belum punya anak.
Waktu itu istrinya mau ngambil bayi.
Oh, enggak.
Saya pasti salah orang.
Enggak.
Ya udah kalau begitu saya permisi ya.
Gue disuruh ibunya Ayu suruh ngebuka kedok.
Juan nggak tahu aja kalau gue yang suruh preman itu gebukin dia, bukan ibunya Ayu.

Itu akibatnya, Ju. Kalau lo berani-berani bentak gue.
Itu, ceritain tentang orang tua aku dong, Kong.
Ya, engkau kan pernah cerita orang tua aku meninggal gitu ya.
Nah, tapi kau kan belum ngasih tahu orang tua aku dikubur di mana.
Masa nggak dikubur sih?
Udah, sekarang gua mau cerita ya.
Orang tua lo udah gak ada, udah meninggal.
Udah lu jangan nanya-nanya begitu lagi.
Kong jadi sedih dengernya. Cerita yang lain apa sih? Ah?
Ya, ya udah deh.
Cerita komik ya, Kong ya?
Oh, cinta apa nih? Yaudah, Kong. Kong mau ke mana, Kong? Ya lu cerita-cerita.
Sama siapa kek sana? Lo kan kok.

kata suruh cerita kong